Jadi kamu nggak ikut aku dan Papa untuk jalan-jalan?

Aku mau temenin kamu di sini aja ya. Bukan salah kamu kalau aku sakit.
Cowok itu, Kak.
Pangeran gue.
Ah, udah nggak usah ngaco deh, nggak mungkin lah.
Enggak, Kak, ini gue serius.
Gue inget banget waktu kecil, dia juga pernah makin selendang ini ke gue dan caranya tuh sama persis kayak tadi.
Oh, itu berarti dia mirip pangeran lo.
Tapi bukan pangeran lo.
Nggak mungkin ada kebetulan kayak gitu.
Lukisan yang tadi Miko kasih ke kamu.
Aku udah buang.
Kamu buang ke mana?
Kevin, jawab pertanyaan aku, kamu buang ke mana?
lepas nanggut ya kevin
lepas nanggut ya kevin
Lukisannya udah hancur.
Buang aja lah Evita.
Nanti aku beliin yang baru.
Kevin.
Aku.
Aku.
Jangan.
Suka sama dia? Kevin, kamu tuh ngomong apa sih?
kathy kamu jangan melapasi
Paham dong.
Ini bukan hadiah buat aku.
Miko minta tolong sama aku untuk mempertemukan dia dengan gadis masa kecilnya.
Yang sudah sekian lama nggak ketemu.
Dan kamu tahu?
Adalah anak yang ada di lukisan ini.
Lukisan ini merupakan petunjuk yang penting buat aku, Kevin.
kamu jangan salah sangka
Gue udah coba ngerayu orang yang nerima formulir.
Jadi formulir lo itu ditaruh di atas.
Biar cepet-cepet kebaca.
Ya, mudah-mudahan deh.
Lo bisa cepet-cepet masuk acara itu ya.
Mulai deh kalau diajak ngomong, bengong aja.
Kak.
ga tau kenapa
ga tau kenapa
Kak.
Hati kecil gue tuh yakin banget.
Bahwa dia adalah pangeran masa kecil gue.
Kalau lo masih percaya ada kebetulan kayak gitu.
Lagian gue juga bego banget sih.
Bukannya tadi nanya namanya siapa malah bengong aja.
Kamu jangan khawatir ya.
Aku yakin kamu pasti bisa ketemu lagi sama keluarga kamu.
Walaupun kamu nggak ingat apa-apa lagi sekarang.
Ngomong-ngomong dari tadi kita belum kenalan, nama aku Anissa.
Nama aku R.
Eh, Kevin, ya.
Oh, jadi namanya Kevin.
Terus apa yang ngebedain Kevin sama Kamiko?
Kok kayaknya lo lebih tertarik sama Kevin daripada sama yang namanya Miko itu?
Kevin nepatin janjinya sama gue.
Dia janji sama gue bahwa dia gak akan pernah ngelupain gue.
Dan itu semua emang terjadi.
Dulu dia sering banget datang ke panti buat nemuin gue.
Walaupun sampai akhirnya dia nggak pernah datang.
Tapi dia selalu ngirimin gue surat.
Pak, mana Pak? Surat buat saya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Aku minta maaf karena ini surat yang terakhir untukmu.
Dan juga aku tidak sempurna.

Sebab aku akan pindah ke Paris sama orang tuaku.
Tapi aku berjanji tidak akan pernah melupakanmu sampai kapan pun.
Dan aku berharap kamu juga tidak akan pernah melupakan pertemanan kita.
Dari teman terbaikmu, Kevin.
Sejak saat itu.
Gue sama dia ya bener-bener putus hubungan.
Tapi gue yakin.
Gue pasti bisa nemuin pangeran masa kecil gue.
Karena gue tahu namanya dia siapa.
Mikir dong lo.
Di dunia ini yang namanya Kevin itu banyak.
Pasaran tuh nama.
Modal nama doang mau nyari di mana, Nis?
Gue gak peduli.
Pokoknya gue yakin bahwa gue pasti bakalan ketemu.

Jadi kamu nggak ikut aku dan Papa?
Untuk jalan-jalan ke Singapura nanti?
Aku kan harus istirahat banyak.
Aku batalin aja ya jalan-jalanku.
Aku mau temenin kamu di sini aja ya.
Bukan salah kamu kalau aku sakit-sakitan begini.
Jadi, kamu nggak perlu ngebatalin jalan-jalan kamu ya.
Mama bilang di hari ulang tahunku,
Mama akan ajak aku ke panti asuhan.
Untuk ngerayain ulang tahunku di sana.
Aku pengen berbagi dengan orang yang lain.
Dan aku pengen bisa melakukan sesuatu buat orang yang butuh.
Udah lama sekali.
Andai aja kamu masih ada.